Ya Allah, lepas, lepasin anak saya, Ibu. Kamu apa-apaan main paksa-paksa. Kamu jangan kurang

Ibu? Di kamar, Bu. Bu, maaf ya, laki-laki tadi bikin Ibu.
Kaget. Tapi Dewi nggak ada.
Hubungan apa-apa sama dia.
Nyangka kalau Dewi itu.
ini betul betul mahkamah sita menteriku ya allah
Namanya Sita. Dan dia mirip kamu. Iya, Bu, persis. Sita, dia di mana sekarang? Sita di mana?
Sekarang? Sita udah meninggal, Bu. Sita. Sita meninggal. Sita telah meninggal. Di mana kuburannya? Ibu kenapa? Kok mau tahu kuburannya Sita? Ibu kepengen ke kuburannya Sita. Tapi Dewi nggak tahu di mana. Tapi Tante Tanti pernah bilang di Cibungur.
Kalau nggak salah, Bu. Antar ibu ke sana ya, Bi. Tolong antar ibu ke sana ya. Ya. Sita putriku yang satu lagi.
Kalau gini terus. Ya. Ayo Bi pulang, Bi. Ayo, Bu.
Ibu, ayo.